Perubahan anggaran tahun anggaran 2022 dan Raperda APBD perubahan tahun anggaran.
2022. E. Kunjungan kerja AKD.
Konsultasi, koordinasi dengan instansi terkait.
Menerima kunjungan tamu dalam dan luar negeri. F.
Good morning.
Penerimaan delegasi masyarakat.

2022.
3. Bulan November. Kegiatan.
Alat alat keanggotaan Dewan sebagai berikut. A. Rapat internal. B. Rapat kerja dengan mitra kerja. C. Penyebaran.
Kawasan Gudang.
Pembahasan KUA PPAS.

2023.
Dan pembahasan Raperda APBD tahun 2023. E. Kunjungan kerja ke
Saya konsultasi, koordinasi dengan instansi.

Menurut kami janji kampanye.
Gubernur yang diimplementasikan.
Implementasikan dalam 23.
Tiga program unggulan dalam RPMJ tidak terrealisasi.
Misalnya DP 0 rupiah.
Program OKOC, naturalisasi sungai.
Interupsi pimpinan, interupsi. Sebentar gantian.
Interupsi ini Bukan forum Dalam hal. Nanti. Sebentar.
Memberikan catatan. Kami hanya Ya, udah cukup.
Itu aja ya, makasih. Thank you. Makasih. Saya akan menjalankan tugas sampai akhir.
Sampai akhir, yaitu tanggal 16 Oktober. Dah, itu nggak ada yang.
Berubah. Kan masih ada.
Diresmikan satu-satu. Nanti Anda lihat satu-satu. Kalau
Saya sampaikan semua di sini nggak ada.
Surprise-nya. Perubahan anggaran tahun anggaran 2022 dan APBD perubahan tahun anggaran 2022. E. Kunjungan kerja AKD. F. Konsultasi koordinasi dengan instansi terkait. G. Menerima kunjungan tamu dalam dan luar negeri. F. Ya. Nah, cuma.
Itu aja ya, makasih.
Thank you. Kasih.